Aku pulang dulu ya.
Ibu lagi sakit, aku mesti pulang.
Olga, kenapa kamu menolak saya nikahi secara resmi?
Mas, nanti juga Mas tahu alasannya kenapa.
Sekarang saya pulang dulu ya.
Dia manajer aku yang baru.
Kamu kan udah terlalu sibuk sekarang.
Jadi aku perlu dia untuk ngurusin kerjaan aku.
Datang.
Pak Herman atau Pak Iwan?
Itu dia produser iklanku yang baru.
Iya, produser iklan yang baru.
Yang datang Bapak Herman.
Kamu ngumpet kamar mandi.
Jangan nih kamu di tempat tidur aja, di komputer di kolong tempat tidur sana.
Pak Harmen juga tahu kalau aku manajer kamu.
Kenapa aku disuruh sembunyi?
Kamu gak usah banyak ngomong, ikutin aku aja.
udah ngumpet di sana
pak gawat toh
Udah kangen banget sayang.
Kamu udah mandi, sayang?
Kamu tuh nggak usah terus-terusan nipu aku ya.
Aku ini udah tua, sayang.
Aku mau punya anak dari kamu.
Aku belum mau punya anak ah.
Aku belum siap.
Anak cuma menghambat karirku sebagai artis.
Lagian juga aku nggak dapat peran utama kalau perutku
Buncit dan gendut.
Itu urusan kamu.
Aku nggak mau tahu.
Sekarang layani aku ya.
aku ke kamar mandi
Buka pintunya, Gan.
Papa tuh gak akan maksa kalau memang kamu lagi halangan.
aku terlalu halangan
Ren.
sekarang kan banget
Mas mau datang ke tempat kamu nih. Mas kangen.

Jangan, Bang.
Olga kan lagi syuting. Pokoknya, Mas mau datang ke tempat kamu sekarang. Mas udah siap-siap nih. Jangan, Bang. Abang di situ aja, biar Olga ke tempat Abang aja ya. Tunggu ya, Bang ya.
Olga! Halo, Pak.
Apa? Aduh,
Maksudnya Olga kangen juga sama Papa.
Iya, udah papa.
Kenapa jadi amprokan gini semua sih?
Yang satu minta ditungguin, satu minta dilayanin, ini lagi.
Seminggu lagi mau pulang.

Mas kangen sekali. Ayo, yuk.
Obatnya diminum dulu.
Olga ke mana sih perginya, Pak?
Ibu harus bersabar.
Kita berdoa sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alamatnya nggak ketemu juga.
Katanya udah pindah.
Gimana, Man? Sudah dapat alamatnya?
Ini nomor telepon dan alamatnya.
Terima kasih, Man.
Ya, sama-sama, Pak.
Saya permisi dulu.
Kangen.
Dia masuk angin.
Nanti Olga kirim uang.
Bapak bawa ibu ke rumah sakit ya.
Jangan telat.
Jangan telat, ya. Iya, kalau ada kesempatan juga Olga pulang, Pak.
Ya udah, salam buat ibu ya.
Cuma masuk angin kok.
Terus jadi istri Mas minta cerai?
Dan saya akan segera menikahi kamu.
Secara resmi, sayang.
Kamu akan menjadi istri saya yang resmi.
Sah di mata hukum.
Sah di mata masyarakat.
Jadi kamu tidak bisa menyembunyikan pernikahan kita, sayang.
Mas, jangan usik hubungan kita sekarang ini.
Aku juga udah bahagia kok dengan statusku sekarang.
Sayang, jadi kamu menolak saya nikah secara resmi?
Bukannya gitu, Ma.
Habis kenapa? Kenapa?
Ya, masalahnya aku belum siap.
Kalau pernikahan kita diumumkan ke masyarakat.
Aku kan pengen status kita kayak gini aja dulu.
No, no.
Udah deh, aku pulang dulu ya.
Ibu lagi sakit, aku mesti pulang.
Kenapa kamu menolak saya nikahi secara resmi?
Mas, nanti juga Mas tahu alasannya kenapa.
Sekarang saya pulang dulu ya.
Kenapa dia menolak saya nikahi secara resmi?
apaan kamu kesini lagi
Kita udah gak ada hubungan apa-apa lagi sekarang.
Siapa bilang? Belum selesai semuanya.
Kamu masih pacarku.
Ya udah, kalau gitu kita berdua sekarang putus.
Nggak semudah itu, Olga.
Kamu tidak bisa memutuskan hubungan kita.
Bahkan kamu harus menikah denganku.
Rumah, mobil, atau uang? Enggak kan?
Aku telah memberi kamu lebih dari ini.
Aku yang membuat kamu terkenal dan kaya raya seperti ini.
Aku ngetop kayak sekarang dan terkenal kayak sekarang.
Karena aku cantik dan punya kemampuan.
Gak usah kamu sok berjasa sama aku.
Aku baru ingat.
Kamu butuh uang ini kan? Mau uang kan?
Dan pergi kamu dari sini.
Butuh uang kamu.
Kamu menghina aku.
Aku bisa bikin kamu jatuh.
Aku nggak takut sama ancaman kamu.
Dasar laki-laki nggak berguna.
Pergi kamu sana.
Apa lagi sih? Halo.
Iya, saya sendiri.
Kontrak saya dibatalkan.
Kenapa bisa dibatalkan?
Kenapa bisa dibatalkan?
Saya nggak terima ini.
Saya nggak terima kontrak saya dibatalkan.
dan saya akan tutup lehanda
Lagi sih?
Ngapain Bapak ke sini?
Nggak cukup uang saya kirim selama ini?
Ini bukan soal uang.
Ibu kamu tuh sakit.
Dan kamu harus nengok, ngerti nggak?
Anak macam apa kamu?

kamu harus pulang
Amat sih lu.